Kita beralih ke informasi lain, petugas gabungan Badan Pajak dan Retribusi DKI Jakarta dibantu aparat kepolisian menagih penunggak pajak di kawasan Mall Pantai Indah Kapuk, Jakarta Utara, Sabtu malam.
Dalam waktu 1,5 jam, petugas menemukan lebih dari 50 unit mobil mewah yang menunggak pajak.
Satu persatu petugas mengecek area parkir mal.
Di salah satu area, pemilik sedan dihampiri petugas lantaran kendaraan miliknya menunggak pajak.
Petugas pun akhirnya memberi surat peringatan dan menempeli stiker di kaca mobil penunggak pajak itu.
Kepala Unit PKB dan BBNKB Suban Pajak Jakarta Utara, Robert Tobing mengimbau penunggak pajak mobil mewah untuk segera melunasi tagihan pajak mereka.
Sampai saat ini kami pun dalam 1,5 jam kami sisir sudah sekitar informasi sementara sekitar 50-an yang sudah terjaring.
Dan kami sudah tempel stiker.
Dan himbauan agar mereka segera membayar kewajiban.
Saya menghimbau kepada para pengguna kendaraan, khususnya mereka yang menunggak pajak ya.
Ataupun mereka yang belum melunasi kewajiban perpajakannya segera membayarkan.
Karena sampai saat ini masih ada program penghapusan sanksi dan pengurangan keringanan pajak yang berlaku sampai 30 Desember.